Seorang waria asal Soreang, Kabupaten Bandung, ditangkap Satreskrim Polresta Bandung.
Karena menjalankan praktik ilegal suntik payudara di salon kecantikannya. Waria berinisial T ini.
Ditangkap di ruko miliknya pada 10 Juni lalu setelah ada laporan seorang warga Cibeber, Kabupaten
Cianjur. Pelapor mengaku menderita luka bakar di dadanya dan lukanya membusuk. Setelah disuntikan
Cairan kolagen yang sudah kedaluarsa oleh T. T mengaku mempelajari suntik payudara tersebut.
Secara otodidak dari teman-temannya. Ia sudah mempraktikannya sejak 2001. Menurut Kapolresta
Bandung, Kombes Pol Kusworo Wibowo pada Senin siang, praktek ilegal T bahkan menyebabkan salah satu
Dunia pada Juni lalu.
Jadi terpaksa praktek dari teman belajar. Ya lumayan sebulan ada 4 pasien. Satu pasiennya 2 jutaan. Kalau waria mah murah, ada orang di utang gitu. Nah, 1,5 juta. Di kredit. Ya, 1,5 juta. 1,5 juta juga Pak, DP paling 300.000. Yang meninggal mah belum bayar sama sekali. Dari upaya perbuatan yang bersangkutan mengakibatkan ada korban yang meninggal dunia dan yang melaporkan.
Ini kondisinya dalam kondisi payudaranya, dadanya Bernanah, ya, busuk karena kolagen yang diberikan. Terbakar.
Oleh tersangka. Setelah dilakukan penyelidikan ternyata kolagennya daluarsa sejak tahun 2021.
Dan yang bersangkutan praktek sejak tahun
2001, sehingga sudah 22 tahun yang bersangkutan berpraktek dengan jumlah pasien rata-rata satu bulannya itu ada 4 orang. Mayoritas adalah laki-laki.
T kini harus mendekam di balik jeruji besi Mapolresta Bandung dengan tuduhan melanggar Undang-Undang.
Nomor 36 Tahun 2009 tentang Kesehatan, serta pasal 359 KUH Pidana tentang kelalaian hingga menyebabkan hilangnya nyawa seseorang.
Ia bisa diancam hukuman
Maksimal 15 tahun penjara.
Indra Febriana, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.